Selamatan rumah itu penting, bro.
Biar rumahnya berkah.
Terus kalau kita selamatan.
Yang doa siapa?
Terus kita bagi-bagi ke tetangga.
Wasain udah pindah ke sini.
Ke kampung kita ini maksudnya, Kum.
Bukan ke rumah ini.
Iya doi, saya paham.
Enak juga ya, Kum.
Nongkrong di rumahnya Wasain.
Kamu gimana, Dang?
Kalau kita ngumpulnya di rumah Wasain nanti.
Saya mah nggak mau.
Pengen tahu kesetiakawanan kalian sama saya.
Setia tukang Dadang.
Makanya kita nongkrong di rumah mertuanya Kang Dadang.
Berarti kalian tidak percaya sama saya.
Kalian CS sama mertua saya.
Berarti kalian meninggalkan saya. Enggak.
Atuh Kang Dadang.
Kita ajak Kang Dadang juga.
Kan bagus dong.
Kalau kita ngumpulnya di rumah Wasain.
Wasainnya kan jadi tidak kesepian.
Ya biarin aja deh kesepian.
Siapa suruh pindah ke sini?
Ke Ciraos maksudnya, Kum.
Bukan ke rumah ini.
Iya doi, saya paham.
Kamu sekarang makin pinternya.
Terima kasih, Kum.
Saya senang dipuji sama kamu, Kum.
Sip, udah bagus.
Latihan lagi dong ya.
Jangan latihan terus dong.
Tuh udah keluar.
Ah, kamu mah.
Keberanian juga nggak punya.
Gimana mau dapetin cewek?
Mumpung Bu Iin.
Saya kalau mau, Iin bisa kena tuh sama saya.
Biar saya saja.
Ya sudah, makanya.
Awas, jangan sampai kayak kemarin.
Tiba-tiba aja langsung ke toilet.
Im, Im.
I I I I I I I I. Bu I. Iya, Pak Iip, ada apa? Bu I.
Iya, ada apa?
Mau ke mana, Ip?
udah nggak salah lagi
Semua teh gara-gara ibu.
Ibu sudah maksa Mulyadi supaya buru-buru nikah sama Entin.
Nantinya teh marah, Bu.
Sekarang minta putus.
Kalau putus beneran.
Anak durhaka.
Bela-belain pacar sama ibu orang tua teh marah-marah.
Apalagi kalau dia jadi nikah sama kamu.
Ibu jadi babu di rumah kamu ya?
Kalau memang udah gak butuh sama ibu.
Ibu mau pergi aja.
Mulyadi teh bingung mesti.
Mulyadi butuh ibu.
Sekali lagi maaf Mulyadi ya, Bu.
Sekarang tuh opa Ustadz kalau ngajarin aku sedikit-sedikit.
Kalau kayak begini.

aku mau berbicara sama dia
aku mau berbicara sama dia
aku mau berbicara sama dia
aku mau berbicara sama dia
Bentar lagi tuh, Teh.
Minggu depan insya Allah.
Kamu sudah mulai baca Al-Quran.
minggu depan insya allah
Hah, baru aku mau tanya mie apa?
Udah, Opa Ustadz jawab dulu.

Opa Ustadz mukanya kenapa sedih bingung?
Bingit.

Sebentar lagi Sobri menikah sama Dede.
Go
Kalau dia nikah sama kamu.
Pasti sekarang sudah bahagia.
Iya.
Dan kamu sudah berangkat ke Korea.
Udah.
Pak Ustadz.
Lagian maaf ya Bapak Ustadz.
Aku itu sekarang udah jadi calon pacarnya.
Karena sekarang aku lagi nunggu Kang Kusoy buat nembak aku.
Ya mau lah Pak Ustadz.
Tapi aku yakin bingit kalau sekarang Kang Kusoy lagi mikirin tanggal yang tepat buat nembak aku.
Soalnya aku udah nyuruh Kang Kusoy.
Perempuan itu tidak boleh terlalu menunjukkan rasa sukanya pada lelaki.
Udah ah, aku mau pulang aja.
Kalau saja saya punya menantu Tuti.
Mungkin setiap hari saya akan tersenyum.
Belum selesai, cuy.
Iya, Mak, ada yang bocor.
Istirahat dulu atuh cuy.
Kamu teh belum sarapan dari pagi.
Nanti masuk angin.
Tapi emak bos teh jangan marah ya.
Gimana kalau tanggal pernikahan Ucuy diundur satu hari ya, Mak?
Ya terserah kamu.
Kamu yang mau nikah.
Mau ganti hari, ganti tanggal, ganti bulan juga boleh.
Tapi kalau bukan tanggal 25 setelah Lebaran.
Biayanya teh kamu tanggung sendiri. Emak.
Mah nggak mau bantu.
masak uang makanan buah
Sampai jumpa.
makanan man willli